Ini belum selesai masalahnya.
Selagi dia masih ada di sini, gua kagak mau pulang.
Lu tuh yang pulang. Lah.
Ya.
Elah, ya ini mau bujukin anak elu. Situ.
Minta diberi apa?
Minta duit beri, beri.
Udah dong.
Ya aku bujuk lah, Tante.
Awalnya sih emang susah banget tuh ngebujuk papi.
Tapi akhirnya bisa.
Apalagi papi tuh gak ada yang pengaruhin.
Karena lagi pisah sama istri muda papi aku.
Tunggu, tunggu, lagi pisah tuh lagi berantem gitu?
Aduh, maaf ya Macan jadi prihatin.
Oh, gak usah, Tante, gak usah.
Justru Macan nggak boleh prihatin.
Harus ikut seneng juga.
Karena jujur aja sih, aku sih ngerasa seneng banget.
Kalau papi pisah sama istri mudanya.
Karena aku tahu lah istri mudanya kayak gimana.
Semoga aja Reva gak keceplosan sebutin nama Adriana.
Menurut aku ya.
Dia itu bukan sosok istri yang baik.
Dia itu banyak pengaruhin papi aku, Macan.
Malahan dia juga yang bikin aku sama Boy jadi gak bisa deket.
Wah, ini mah gak cocok.
Kenapa juga dia harus ngelarang?
Kamu deket sama si Boy ganteng kayak gini.
Masalahnya ya, Macan.
Menurut aku tuh kayaknya dia emang gak suka aja ngeliat aku bahagia.
Bukan cuma dari dia ngelarang aku deket sama Boy aja.
Banyak kok yang lainnya juga.
Dia tuh pokoknya bukan sosok ibu tiri yang baik deh.
Wah, ini gak bisa dong kayak gitu.
Masa begitu jahat sih, sadis itu namanya.
Udah gak cocok gitu.
Ya kurang lebih sih begitu Macan ceritanya.
Ada kok yang kayak gitu emang.
Aduh, gimana caranya ya?
Ini lagi bahas.
Mama tirinya kayak gitu.
Ya, kalau menurut Boy sih.
Kita nggak tahu mana yang terbaik buat kita.
dan semua itu
Dan semua itu yang tahu tuh cuma Allah.
Allah yang udah mengatur semuanya.
Jadi daripada kita ngebahas ini.
Mendingan mama sama Reva makan dulu habisin.
Baru kita jalan.
Soalnya Boy takut kalau papanya Reva udah mulai nanya.
Ya udah, kita makan aja dulu.
Ada berita bagus nih.
Lu pasti suka dengan ini.
Jadi gini, Lex.
Ternyata si Willy terlibat kesalahpahaman juga.
Sama Haikal dan Mondi.
Tadi kita bertiga perhatiin mereka.
Dan Willy emang bener-bener benci banget sama mereka semua.
Dan kayaknya ini kesempatan buat lo.
Ini kesempatan buat kita.
Untuk hancurin aja dari dalam.
Yes.
Kita deketin dia.
Kebetulan waktu gue masih di AJ.
Gue paling dekat sama dia.
Dan sekarang sih kayaknya.
Gue bisa bujukin dia.
masuk kosong yuk
Mendingan ke sana deh, Dok.
Pada nggak tahu kali dong.
Kalau kita ngetem di sini.
Lu cari penumpang.
Tadi, ayo, ayo, ayo, Neng.
Udah penuh tuh, udah jalan.
Sabar ya bang, bentar ya.
Ian lagi nungguin temen Ian dulu nih, belum nongol juga.
Bentar, bentar.
Mau ditaikin di mana lagi sih, Yan?
Niat narik gak sih?
Udah jam berapa ini?
Sabar ya bang ya, sabar ya.
Di dalam panas.
eh saya tau saya tau
Ya, itu bagus tuh.
Nah, mau mana lagi tuh?
Sabar ya, sabar ya. Bentar, bentar, bentar.
Udah siap jalan nih.
Aneh aja sih lo.
Gue suruh cari penumpang, lu habis dari mana sih?
Galak banget, gue tadi main catur bentar di sana.
Lu gila lu, gue suruh cari penumpang malah sibuk main catur, malah sempet-sempet main catur.
Mendingan lu di sini aja, lu lihat tuh penumpang lu rame, tinggal nunggu lu doang.
Oh iya, kan tadi gua ngasah otak doang.
Ngasah otak.
Lu harus.
Bagaimana ini?
Runyam deh, Dok, ini urusannya, Dok.
Ini urusannya seru hari ini berarti.
Ah, ya Allah.
Eh, cacing krem, salah dah tuh ngomongnya.
Iya, kalau lagi mau baik, entuk.
Tuh begini ya tuh ya.
Tante minta tolong dong.
Bujukin emaknya entu.
Supaya mau nerima si surat tanah itu, surat sewa.
Jadi duit tante balik begitu.
Kalau nggak balik, percuma tuh.
Nggak bisa diapa-apain itu tanah, ya elah.
Iya tante, ini lagi diusahain juga kok.
Ini Ian sampai bela-belain narik angkot nyari duit buat ngegantiin duit tante juga sih.
Bener tuh, bagus banget dah ya.
Jadi begini, bilang sama emaknya Tan.
Emaknya tante dah tuh.
Mak, ini dong suratnya gitu, balikin duitnya begitu.
Kan duitnya bisa dipakai buat yang lain dah tuh.
Ya tante, insya Allah ya, ya usahain.
Ian juga kepengennya kan tanah emak balik lagi ke tangan emak.
Iya bener banget atuh.
Mak lu juga dateng kan?
Nah, gue tahu lu lagi ngerayu anak gue ya.
Supaya bisa batalin surat kontrak.
Tuh, kagak bakalan gue batalin tuh surat kontrak.
Situ jalangkung apa bagaimana sih, nggak diundang nggak datang.
Datang sendiri begini jalangkung apa?
Kaki-kaki gua tadi ayo udah ke rumah situ baik-baik.
Situ nggak mau juga. Itu pala apa-apa sih? Batu ya?
Eh, dengerin ya, yang kayak begini nih.
Pala sama muka sama sama jelek.
Enak aja lu ngatain gue jelek. Lu tuh yang jelek. Sembarangan aja lu. Situ ngaca dong.
Aja jelek juga.
Tante dua-duanya mohon maaf nih ya.
Sesama orang jelek dilarang saling menghina.
Lebih baik saling mendukung di dalam kejelekannya itu.
Jelek ya elah. Eh, udah ya.
eh mau udah ya dengerin
Ma, udah dong, jangan pada berantem di sini, malu.
Lihat orang, mendingan pada pergi aja nih, pada pulang.
Lah kok pulang tuh ini belum selesai masalahnya.
Selagi dia masih ada di sini, gua kagak mau pulang.
Enak aja lu. Ondel-ondel sawah, pulang, pulang. Lu tuh yang
Begitu. Ya elah, ya ini mau bujukin anak elu. Situ. Aduh, udah deh.
Minta diberi.
Minta duit pergi. Pergi.
Anda, Pak.
Bantuin.
Apa bagaimana?

Jangan pisahin.
Udah.
Ampun dia.
Gua bantai lu curang.
Ada.
Saya.
Aduh, gitu. Awas ya.
Pak, jalan, Pak.
malu tuh sama orang itu kok jatuh lu
mau duduk mak
Jatuh lu ah. Mak udah dong.
Aja.
Terus kayak gitu. Bangetan lu ya. Lu kan anak gue. Ngapain lu deket-deketin dia?
Kalau enggak kagak begini.
Perempuan yang kosong tadi udah rame.
Masih berantem di sini ah.
Si Cai emang belum selalu.
Euleuh.